Dia malah enak-enakan sama si janda genit itu. Iya tuh. Nanti Saya yang isiin. Malu. Kayak nggak tahu Saida aja. Dia kan cuma mau ngeratin uangnya Pak Hasim. Jadi nggak.
Berarti bapak sama anak sama-sama ya doyan perempuan. Ya. Kan? Iya.
Kira-kira jadinya kapan?
Ya, itu kan semua bisa kita atur.

Dari mana aja kok jam segini baru pulang?
Udah jangan banyak tanya ah.
Saya lembur nyari duit.
Memangnya di kantor banyak kerjaan ya, Pak?
Udahlah, kamu gak usah banyak tanya.
Kalau saya jelasin kamu juga nggak ngerti.
Eh, kamu lebih baik urus aja penyakit kamu tuh.
Lumrah kan kalau saya tanya begitu sama suami sendiri.
Ya, lumrah sih.
Tapi waktunya nggak tepat.
Mau istirahat. Tahu kamu?
Ya Allah, kuatkan iman saya.
Untuk menghadapi cobaan demi cobaan ini.
Saya tidak tahu kenapa begitu banyak perubahan dalam rumah ini.
Sejak saya masuk rumah sakit.
Berilah saya kesabaran ya Allah.
Pak Herman, kirain udah pulang, Pak.
Tadi kebetulan ada yang mau saya ambil di sini.
Sekarang juga sudah mau pulang.
Sita, bagaimana kalau kamu saya antar pulang sekalian?
Yaudah, aku pulang duluan ya.
Nggak usah deh, Pak. Biar saya sama teman-teman aja.
Abisnya nggak enak sama teman-teman, Pak.
Gak apa-apalah, kita kan satu arah.
Jadi nggak ada salahnya kan?
Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita.
Yukadzibu. Eh, berisik! Saya mau tidur. Sita, bagaimana kondisi ibu kamu?
Alhamdulillah, Pak. Sekarang Ibu udah keluar dari rumah sakit.
Ya, itu semua juga berkat bantuan Pak Herman.
Ya syukurlah, saya ikut senang.
Pokoknya kalau kamu perlu bantuan, kamu jangan segan-segan.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Sekarang adalah saatnya aku harus mendapatkan kamu, Sita.
Aku harus bisa memiliki tubuh kamu yang aduhai.
Kenapa? Takut ya? Gak ada siapa-siapa kok.
Jangan, Pak. Nggak baik dilihat orang.
Sita, semenjak kamu bekerja di tempat saya.
Saya merasakan jatuh cinta sama kamu.
Dan kamu merupakan semangat baru dalam hidup saya.
Kamu mau jadi istri saya?
Itu nggak mungkin, Pak. Lagian Bapak kan udah punya istri.
Sita, kalau kamu mau menjadi istri saya,
Kebutuhan kamu maupun kebutuhan keluarga kamu akan saya penuhi.
Besok kue-kue ini diantarin ke masjid ya.
Sebagai ucapan syukur kita kepada Allah.
Karena sekarang kan ibu udah pulang ke rumah.
Dan mumpung sekarang ini lagi Maulid Nabi.
Kebetulan hari ini kakak banyak dapat tips.
Jadi ya hitung-hitung sekalian kita berbagi rizki.
Iya, lagi juga kan Allah nganjurin kita supaya berbagi.
Semoga kebaikan yang kalian tanam bisa berbuah kebaikan yang lebih berlipat.
Lo jangan pada banyak ngomong deh, sarapan gue mana tuh?
Ya ambil sendiri dong.
Makanan itu kan nggak harus dihidangkan di atas meja kan?
Kamu gak lihat ya kita lagi sibuk?
Kita itu lagi nyiapin kue-kue buat maulid anak-anak pengajian di musola.
Jadi lo lebih mikirin anak-anak miskin itu daripada mikirin perut gue?
Emang salah ya kalau kita sedikit berbagi sama orang yang kurang mampu?
Wah, lo kacau lo ya. Lo mikir dong, lo masih punya otak kan?
Gila, emang lo pikir kita ini udah mampu apa?
Gila mau bagi-bagi makanan. Lo pikir lo siapa tuh?
Sok dermawan lo, biar dilihat sama orang.
Irfan, jaga mulut kamu kalau bicara, nak.
Ah, banyak ngomong semua lo. Irfan.

Dasar kamu tuh nggak punya otak ya jadi orang.
Kenapa sih nggak bisa menghargai orang lain?
Ya Allah, Van. Setan apa yang ada di kepala kamu, nak?
Udah deh, lo jangan pada berisik deh. Pusing pala gua ngedengerin lo ngomong.
Gue udah muak di rumah ini. Lu pada sok suci, sok bener, pada sok kayak malaikat.
Kayak yang udah pada bagus aja diri lo.
Lo sadar dong lo itu siapa? Kita juga masih kekurangan, sok-sok bagi-bagi makanan sama orang lagi lo.
Kita juga masih butuh pertolongan orang lain, jadi kita nggak usah nolong orang.
sadar dong lo
Ibu istirahat dulu ya, Bu.
Ibu nggak boleh mikirin macam-macam.
Nggak usah pikirin Irfan lagi, Bu.
Ibu istirahat aja ya, jangan banyak pikiran.
Bu, ibu itu harus bisa tahan emosi karena ibu baru sembuh, ya.
Kalau ibu sudah merepotkan kalian.
Kalau ibu sudah tidak bisa berbuat apa-apa.
Semua kerjanya hanya menyusahkan kalian.
Karena ibu sakit-sakitan.
Bapak sama Irfan sudah membenci.
Ibu nggak boleh.
Macam-macam. Memang udah.
Dan Irfan udah.
Aja. Ibu nggak usah pikirin.
Kami berdua ikhlas kok.
Karena kebaikan ibu itu,
Jauh lebih banyak daripada apa yang udah kami lakukan terhadap ibu.